Oke. Baik, selamat sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh semuanya.
Followers CNN Indonesia, pemirsa CNN Indonesia, dan juga semua teman-teman yang join di live Instagram CNN Indonesia TV sore hari ini.
Saya Aldi Hawari, senang sekali bisa menyapa teman-teman semua pada sore hari ini di Ngabuburit Ngobrol di Rumah bareng CNN Indonesia.
Dan seperti biasa setiap hari kita punya berbagai topik yang berbeda sembari nunggu waktu ngabuburit kamu semua di rumah.
Dan hari ini kita akan bahas soal konsistensi penerapan pembatasan sosial.
Pemerintah dan berbagai kebijakan lainnya juga menuai kontroversi di saat masa pandemi COVID-19 seperti ini.
Kalau kita ketahui 2 bulan sudah kita memasuki pembatasan sosial, begitu meskipun PSBB tidak diterapkan di seluruh wilayah di Indonesia.
Tapi kita sama-sama ketahui bahwa saat ini sudah.
Beberapa kali pemerintah melakukan pelonggaran-pelonggaran.
Hari ini saya akan live bersama senior saya yang juga merupakan Dewan Redaksi dari CNN Indonesia TV.
Langsung saja kita langsung ajak untuk bergabung di live Instagram sore hari ini.
Ada Mbak Desi Anwar.
Kita akan bergabung dengan Bu Desi.
Kita masih menunggu teman-teman.
Hai Mbak Desi.
Teman-teman. Apa kabar?
Baik, Mbak Desi.
Masih sehat dan masih semangat tentunya kita sambil nunggu ngabuburit sore hari ini.
Terima kasih sudah mau bergabung dengan kami sore ini.
Kita mau bahas soal konsistensi pembatasan sosial yang dilakukan oleh pemerintah.
Baru-baru ini kita mendapatkan kabar bahwa bandara kembali dibuka.
Meskipun untuk kalangan tertentu.
Begitu mereka yang memiliki.
Sudah lolos persyaratan begitu ya.
Dibolehkan untuk terbang.
Tapi kemudian ternyata adanya masyarakat yang kembali mengerumuni bandara.
Ini membuat hati masyarakat lainnya yang sudah menerapkan PSBB ini terasa terluka begitu, Mbak Desi.
Melihat ini bagaimana?
Selama ini disuruh stay home.
Tapi ternyata diperbolehkan keluar.
Masih COVID ya.
Ini kita sudah lebih dari Maret, April.
Ini masuk bulan ketiga ya.
Dan masih belum.
Belum inilah.
Belum bergeser dari topik-topik ini.
Saya melihatnya, Aldi.
Ya, ini masalah PSBB dan lain sebagainya.
Ini kan krisis ya.
Jadi krisis itu tidak ada di mana pun ya.
Krisis itu memiliki blueprint.
Blueprint yang ini jalan keluarnya step A, B, C, D.
Kecuali kita sudah mengalami sebelumnya.
Kalau begitu bukan krisis namanya.
Tapi ini sesuatu yang sudah pernah kita lakukan.
Jadi ada pengalamannya.
Kita belum pernah memiliki pengalaman mengalami krisis seperti ini.
Jadi wajarlah dari awal sampai sekarang ini.
Saya sebut penanganan kita khusus di Indonesia ini.
Apa pun kalau kita ingin melakukan sesuatu.
Apalagi nanti dijadikan bentuknya itu kebijakan.
Yang harus diimplementasi.
Yang paling penting itu adalah tujuannya itu apa.
Tujuannya itu harus jelas.
Apakah semua orang setuju?
Semua stakeholders ini setuju dengan tujuan tersebut.
Apakah ini bisa diimplementasikan?
Kalau semua ini jawabannya yes.
Ini lebih gampang untuk bisa diterapkan.
Dan pasti akan berhasil.
Kita pertama lihat dari tujuannya.
Tujuannya itu apa?
Saya lihat ini kan bukan hanya satu.
Tiba-tiba tujuan itu dari awal sampai sekarang ini bisa berubah-ubah.
Tujuannya adalah untuk masalah menangani masalah kesehatan.
Mengurangi penyebaran virus.
Makanya dilakukan social distancing.
Dan lain sebagainya. Ya.
Jadi tujuannya itu mengatasi dan.
Jumlahnya tidak bertambah gitu.
Tiba-tiba mungkin ada tujuan lain.
Mungkin bergeser ke motif ekonomi.
Begitu Bu Desi.
Nah, tujuannya kalau ekonomi ini kan pasti ya bertentangan dong.
Yang namanya kegiatan ekonomi kan tidak bisa dilakukan kalau kita semua tinggal di rumah.
Jadi tujuannya ini sekarang untuk penyelamatan ekonomi.
Nah, mungkin ada lagi.
Yang ketiga itu tujuan untuk sosial.
Karena dengan adanya COVID.
Ini kelihatan bahwa layer-layer yang lemah di dalam masyarakat kita ini semua kelihatan.
Karena ternyata dengan penerapan social distancing ini.
Ini tidak bisa berlaku untuk semua orang.
Jadi dari aspek itu saja.
Ini membuat apa pun yang kita terapkan.
Itu pasti banyak masalah dan tidak akan mencapai tujuannya.
Nah, contohnya begini.
Dari tujuan ini kan ada.
kalau kita masyarakat kan ada pemberitahuan
Pemerintah pusat.
Ada pemerintah daerah.
Tapi juga ada kita-kita.
Tapi masyarakat itu sendiri itu kan tidak satu dalam tujuannya.
Dalam menganggap krisis COVID-19 ini.
Dan juga seberapa penting atau relevan atau menakutkan dalam kehidupan mereka sehari-hari.
Nah, ada yang mungkin melihat COVID ini, wah ini sangat menakutkan.
Ini apalagi kalau misalnya usianya rentan, vulnerable, punya penyakit.
Itu kan merasa wah ini saya pokoknya kita takutlah tertular.
Ada yang mungkin merasa, loh, ini kan nggak apa-apa.
Ini kan seperti pilek biasa aja.
Dan toh saya juga orangnya masih muda kok.
Dan saya keluar juga pakai masker.
Jadi nggak apa-apa misalnya kalau saya juga ke mana.
Bepergian dan melakukan aktivitas.
Juga ada yang merasa bahwa, oh, ini saya tidak bisa lakukan.
Kalau kita punya home.
Tapi kalau misalnya saya tidak merasa punya home di Jakarta ini.
Home saya ini di kampung gitu.
Saya di sini hanya migran.
Saya di sini hanya untuk bekerja.
Dan ternyata sekarang pekerjaan sudah ada.
Jadi tidak ada relevansi lagi bagi saya untuk tinggal di Jakarta.
Jadi semua orang kan juga punya skala yang disebutkan prioritas.
Nah, kalau kita tidak setuju ya.
Dan kalau kita tidak setuju dengan prioritas prioritas ini.
Ya, mana mungkin ini.
Bisa dilakukan dengan baik.
Belum lagi cara komunikasinya itu berbeda.
Ya, misalnya ada yang merasakan bahwa ya ini harus dilakukan sekarang.
Atau kebijakannya keluar.
Tapi peraturannya keluarnya kemudian hari.
Sehingga ini sanksinya.
Ini misalnya kan peraturan keluar.
Dan orang kan bingung cara menerapkannya.
Karena masih belum jelas.
Baru kemudian ada sanksinya dan lain sebagainya.
Jadi menurut saya kebingungan-kebingungan ini.
Itu sangat mencerminkan.
Bagaimana kita menangani secara.
Saya tidak mau dalam hal ini.
Blaming ya, ini orang pemerintah begini dan lain sebagainya.
Karena kita juga ini kita merupakan semua yang merupakan stakeholder.
Dalam menangani COVID ini.
Dan selama kita tidak melakukannya bareng-bareng.
Dengan satu visi.
Dan menyetujui cara caranya itu.
Ini akan terus menerus.
Menjadi semakin penyakit yang kronis lah istilahnya.
Jadi sebetulnya skala prioritasnya sampai sekarang belum berubah ya Bu Desi.
Masih soal kesehatan dan bagaimana menekan angka penyebaran COVID-19.
Tapi di samping itu.
Sekarang sudah masuk prioritas lainnya.
Yaitu ekonomi yang nampaknya sudah harus mulai dibenahi.
Begitu ya, masuk ke 3 bulan COVID-19 ada di Indonesia.
Nah, media sendiri ini kemudian memposisikan diri kita.
Begitu di tengah dua prioritas itu.
Kesehatan dan juga ekonomi seharusnya.
Bagaimana Bu Desi?
Ya, ini bukan dua prioritas.
Ternyata kan banyak dalam prioritasnya.
Tadi kan kita sebut dari kesehatannya.
Dari aspek ekonominya, sosialnya.
Dan ini kan juga bisa menimbulkan friksi ya.
Dalam bagaimana kita menangani.
Ada orang yang mungkin merasa tidak terlalu dibebani.
Tapi banyak juga yang ternyata merasa dibebani.
Nah, kita di media saat ini juga.
Ini kan merupakan krisis yang kita di media juga kita rasakan.
Buktinya ini salah satu contoh dari dampak terhadap media itu sendiri.
Media ini mungkin banyak penontonnya saat ini.
Tapi kita kan juga harus melakukannya dengan platform yang berbeda.
Tidak masuk kantor, makanya Aldi dan saya sekarang kita lewat IG.
Ini kan sebenarnya di luar dari istilahnya pakem pekerjaan gitu.
Dan kita juga harus berhati hati sebagai media.
Misalnya kita juga harus melakukan menerapkan social distancing itu.
Jadi ada perubahan-perubahan yang mendasar yang kita harus lakukan.
Belum lagi dari segi bisnis.
Jangan berharap, apalagi kita media yang sangat tergantung kepada iklan misalnya.
Jadi ini dampaknya itu kita rasakan sebagai bisnis juga gitu.
Nah, dari segi bagaimana kita melihat ini.
Ya kita harus melihat dan mengkritisi, tapi juga membantu menjadi bagian dari solusi tersebut.
Jadi media kita bisa mengatakan.
Kalau misalnya tujuannya itu adalah untuk kesehatan dan lain sebagainya.
Sehingga ya terus menerus social distancing.
Pakai cuci tangan dan lain sebagainya.
Jangan mudik gitu.
Dan kita juga mencoba ya menjadi bagian dari solusi itu sendiri.
Tapi dalam hal ini kita kritis terhadap diri kita sendiri juga.
Ya, kritis terhadap pemerintah mengenai kebijakan.
Tapi juga kritis kepada masyarakat bagaimana kita menerapkannya atau dan terhadap diri kita sendiri juga.
Nah, salah satu yang membuat masalah kesehatan ini semakin lebih buruk lagi.
Ini adalah stres, kecemasan, ketakutan dalam bagaimana kita melihat COVID ini.
Nah, sini sudah terbukti bahwa stres, orang takut dan lain sebagainya itu kontribusinya terhadap kesehatan itu juga buruk.

Yang kita bisa lakukan juga adalah melihat.

Contoh-contoh, karena COVID ini bukan saja di Indonesia, tapi kan di seluruh dunia.
Kita melihat bagaimana negara negara lain menanganinya.
Dan ini bisa menjadi pelajaran bagi kita semua.
Misalnya kalau saya tadi bilang ya, kita tuh lebih ya selalu trial error.
Coba ini, terus nggak jalan, ganti ke ini, terus kemudian kebijakan barunya.
Sehingga ya ini selalu dalam hari pertama menerapkan kebijakan itu pasti kan.
sehingga ya ini selalu dalam hari pertama menerapkan kebijakan tuh pasti kebijakan baru

seperti misalnya pertama kali gak boleh misalnya naik mrt atau krl hanya dari jam enam sampai sekian
Yang ada tuh kerumunan.
Kemudian baru kemudian ditata, dibuat sistemnya, dibuat infrastrukturnya.
Setelah melihat bahwa oh ini salah.
Kemudian diperbaiki. Jadi trial and error.
China itu lebih mudah menanganinya karena sistemnya itu semua terpusat dari atas.
Jadi di bagian bawah-bawahnya di level administrasi.
Administrasi bawah-bawahnya itu tinggal ikut yang dari atas. Ini lebih gampang untuk menyamakan visi.
Untuk mendapatkan buy in, membuat orang setuju. Jadi nggak ada orang yang bisa mengatakan, "Oh, saya tidak setuju saat ini pada
Kebijakan itu ya karena ini sebuah negara yang sentralistis.
Ya, jadi Ya, itu satu garis. China ya.
Jadi harus dibangun rumah sakit dan harus selesai dalam 10 hari.
Jadi nggak peduli bahwa ini wah di mana gimana caranya, itu nggak masalah gitu. Harus ada lockdown.
Semua orang tidak boleh keluar.
Dan kemudian ada solusinya, yang tidak boleh, yang tidak bisa keluar, tidak mampu keluar, diberikan bantuan. Gitu.
Jadi itu yang.
Mereka lakukan dan itu bisa diterapkan dan sudah ada hasilnya. Buktinya sampai sekarang Wuhan bisa dikatakan sudah.
Bebas ya. Nah, ada Sudah tidak ada penambahan kasus positif baru di sana.
Iya, dan kalau ada mungkin karena second wave ya. Dan kemudian ada satu lagi adalah negara-negara. Second wave.
Tidak melihat ini sebagai krisis dalam arti mereka punya pengalaman.
Singapura. Ini yang sering kita lihat tuh sebagai contoh-contoh bagaimana mereka menangani.
Pas ada COVID, tidak babibu, tidak wah ini penyakit apa, dan ini mungkin kalau musim panas akan hilang.
Atau ini dianggap remeh, tidak. Yang mereka lakukan langsung tes.
Contact tracing, dan isolate dari awal. Kenapa? Punya pengalaman.
SOP-nya itu sudah ada, itu sudah merupakan bagian dari.
Kebijakan yang mereka pelajari ketika SARS.
Jadi tinggal lihat aja bukunya. Oh, dulu bagaimana? Oh, begini, begini, begini, begini. Alhasil mereka semua.
Tahu tidak ada panik, ya, tidak ada.
Pokoknya yang orang stres dan lain sebagainya, sehingga mereka bisa menekan angka ya. Ketiga, kita lihat contohnya.
Itu di negara-negara yang dari segi demokrasinya, tapi human development-nya.
Dan kesadaran dan kedisiplinan masyarakatnya itu tinggi yang berhasil menanganinya. Contoh Selandia Baru.
Dan negara-negara Skandinavia. Ini negara-negara demokratis semua. Mereka tidak perlu lockdown.
Mereka itu tinggal atau hidup dalam.
Masyarakat yang trustnya.
Trust, kepercayaan terhadap.
Pemerintah terhadap dan kepercayaan pemerintah terhadap.
Masyarakatnya dan kepercayaan masyarakat terhadap masing-masing itu tinggi.
Jadi tidak perlu dipaksa, yang penting oh ada ini.
Penyakit ini cara menularnya itu begini. Oleh sebab itu, ini yang perlu kita lakukan.
Dan melakukannya itu tidak perlu dipaksa, tidak apa ya, mereka melakukannya sehingga mereka bisa menjadi.
Government pada diri mereka sendiri juga.
Intinya tadi ada trust ya, Mbak Desi ya, antara satu sama. Ada
Tapi untuk ini itu kan ya harus ada level trust bahwa pemerintah itu pasti akan membuat kebijakan.
Yang sesuai, buy in-nya itu ada. Dan dari pemerintah ada trust di masyarakat.
Kalau sudah diberikan informasi yang benar dan akurat.
Ya masyarakatnya juga karena mereka bukan orang-orang yang.
Yang tidak pintar istilahnya paham bahwa oh begini cara menularnya, ya sudah jelas social distancing.
Tidak harus dipaksa, dikurung dan lain sebagainya. Jadi mereka.
Membiarkan dan ternyata di situ bisa.
Mengurangi jumlah fatalitas.
Tapi kayaknya belum bisa diterapkan untuk di Indonesia ya, Mbak Desi. Soalnya ini kalau ngomongin trust within the community, baru-baru ini juga ada tagar.
Tagar Indonesia terserah gitu, yang kayaknya semakin mulai pesimistis melihat bagaimana masyarakat yang masih.
PSBB, kemudian memaksakan untuk mudik. Bahkan kalau kita lihat kemarin sempat ada.
Surat keterangan palsu yang dijual bebas di salah satu akun e-commerce dengan harga 70.000 supaya bisa mudik begitu. Kemudian ada hashtag Indonesia Terserah.
Udah terserah, nampaknya masyarakat mikir udah mau gimana lagi, udah terserah masyarakat aja deh gitu. Kayaknya trustnya ini belum kebangun antara masyarakat satu dengan
Community lainnya, apalagi dengan pemerintah begitu nampaknya dengan pelonggaran ini. Kalau melihat dari sisi pelonggaran ini sendiri,
Sebetulnya kita akan kembali ke nol lagi atau nanti akan ini.
Memicu atau menimbulkan second wave nantinya, Mbak Desi.
Ya, kita first wave aja kan masih belum tuntas.
Kita belum mencapai kurva.
Mungkin di negara-negara lain kan sudah beyond the curve ya, mereka sudah mulai flattening, tapi kita belum sampai.
Ke titik kurvanya itu sendiri. Jadi ya kita nggak tahu ya bagaimana ke depannya, tapi yang jelas kalau misalnya.
Kunci dari COVID-19 ini kan kenapa perlunya social.
Distancing itu supaya tidak.
Menyebar dari satu orang ke orang lain. Nah, sekarang kalau misalnya menyebar dari
Jakarta yang merupakan pusat dari COVID itu ke daerah, ini pasti akan menimbulkan.
Masalah. Tapi yang saya lihat ini begini ya.
Aldi, ini kembali mengenai trust itu sendiri ya, dipahami lah. Bukan saja karena kita negara yang
Demokrasi. Banyak negara-negara demokratis yang lain, tapi trust levelnya itu tinggi. Kenapa? Ya karena selama ini yang namanya Indonesia ini itu.
Ya, trust level kita ke pemerintah, apalagi misalnya kita masalah korupsi kan masih menjadi problem.
Ya, kita kan tidak trust apakah kalau kita memberikan, kita membayar pajak saja kan nggak.
Nggak rela karena apakah uang pajak ini akan digunakan semestinya, itu juga kan masih menjadi problem. Kita tidak punya trust misalnya di.
Aparat atau di dalam kebijakan. Kenapa? Ya karena legal system kita, justice system kita itu ya dianggap ya masih sering tidak fair kalau bisa.
Dibeli ya kita beli, termasuk.
Mengeluarkan harus ada izin surat.
Kesehatan dan lain sebagainya ternyata juga bisa saja dibeli atau tinggal dibayar saja atau dibujuk saja ketua RT atau RW-nya. Sehingga.
Trust levelnya itu sendiri itu tidak bisa.
Membantu kita sebagai masyarakat untuk mengatasi ini bareng bareng.
Nah, COVID ini sering dikatakan, wah ini the great leveler, we are in this together. COVID ini tidak memandang bulu.
Mengenai siapa warna kulit apa dari.
Segi politik dan agama ataupun social, it matters.
Sudah kelihatan bahwa ya di sini ada.
Contoh lah, kita school sekarang kan belajar dari rumah.
Ya. Tapi ada sekolah-sekolah dan orang yang mungkin bisa melakukan belajar dari rumah karena di rumahnya ada wifi, ada orang tua yang
Mau punya bisa membantu. Jadi sementara di tempat lainnya mungkin di sana boro-boro wifi, mungkin harus belinya pakai pulsa.
Terus kemudian sekarang sudah kesulitan, nggak ada income, sehingga itu juga nggak bisa dilakukan. Ini.
Istilahnya social distancing ini yang ada adalah menonjolkan kelemahan-kelemahan kita dalam selama ini sekat-sekat yang membuat kita sebagai.
Masyarakat yang seperti saya katakan tadi mau.
Self isolation, karantina mandiri, bagaimana kalau di rumahnya itu space-nya tidak cukup, sempit, atau bahkan merasa bahwa
Ini kan ada istilah.
Definisi apakah pulang kampung, mudik, dan lain sebagainya ini kan sebenarnya nggak relevan.
Ya, tapi yang kelihatan dalam hal ini.
Adalah work from home, tapi bagi kebanyakan orang mungkin Jakarta is not a home.
Kenapa? Karena kalau sudah tidak ada pekerjaan, sudah tidak bisa bayar.
Sewa, ya mereka mungkin tidak ada pilihan. Mau tidak mau mereka tidak ada pilihan. Iya.
Jadi ini masalah we're in this together itu juga tidak betul, dan kita lihat juga di Amerika Serikat ternyata yang paling banyak kena itu COVID ini adalah masyarakat kulit hitam, karena di situ mereka biasanya dari segi kesehatan tidak baik ya, gizi buruk, dan mereka juga tinggal di tempat-tempat yang crowded dan penuh. Ini kalau yang namanya self isolating ini, it's for a lot of people.
It's a luxury gitu. Jadi ya ini yang harus.
Certain people ini menjadi sebuah tantangan dan juga For a lot of people.
For a lot of people ya, ini menjadi tantangan sehingga sekarang makanya kebingungan ini adalah apa sekarang ini menjadi prioritas. Kalau yang mengatakan bahwa ah, COVID ini ya kalau so what, kalau one, kalau saya kena, saya rasa nggak terlalu drastis kok.
Atau ya kalau if I die.
ya kalau ya kalau saya mati ya semuanya akan baik
dan mereka charlene
Sesuatu yang kita tidak bisa prediksi. Tapi yang kita bisa prediksi adalah semakin lama kita dalam.
Situasi seperti ini, ya ekonomi kita pasti semakin terpuruk. Semua orang mungkin ada beruntung kalau.
Punya tabungan, tapi tabungan itu untuk berapa lama? 1 bulan, 3 bulan, tentunya 6 bulan. Belum lagi.
Dan memang gejolak sosial yang bisa terjadi dengan ada jadi hungry-nya itu jadi angry gitu.
Ya laparnya itu jadi marah. Gitu. Iya, Bu Desi, ini saya jadi dapat perspektif baru nih bahwa memang tidak semua orang.
Bisa menikmati atau mendapatkan luxury, bisa work from home atau bisa stay at home di rumah aja.
Tadi Bu Desi mengatakan bahwa untuk beberapa orang home itu bukan di Jakarta. Jadi mereka mungkin punya.
Alasan sendiri untuk kemudian harus.
Kembali ke kotanya masing-masing sehingga melanggar aturan PSBB begitu. Tapi kita coba.
Baca pertanyaan dari teman-teman followers yang tadi sempat mengirimkan pertanyaan ke saya nih, Bu Desi.
Ini mungkin tidak terlihat, sorry, tidak terlihat full ya, tapi dia menanyakan bagaimana mengatasi.
Kerusuhan yang bisa terjadi jika nantinya masyarakat krisis begitu.
Akibat PSBB ini. Mungkin ini sama yang terjadi seperti di Amerika Serikat begitu, sudah mulai ada.
Gejolak kerusuhan di situ, Bu Desi. Ya, kalau di Amerika Serikat kita lihat lebih ke sekarang justru mereka.
Berdemo ya, demonstrasi, dan ini kan berseberangan dari tujuan social distancing. Mereka berkerumun.
Mengatakan bahwa ini hak hak saya dong. Kenapa harus diatur kapan saya mau keluar, kapan saya mau
Umum ya kalau sakit itu kan resiko yang saya ambil. Emangnya pemerintah siapa? Pemerintah kan.
Juga merupakan pilihan dari kita gitu. Jadi tidak ada istilahnya nggak bisa, nggak mau diatur gitu.
Jadi dalam hal-hal tertentu kita lihat ini contoh Amerika Serikat itu bagus ya, karena ini juga.
Mencerminkan lack of trust itu, lack of trust di pemerintahan, tapi lack of trust di antara kita.
Lihat masing-masing negara di Amerika itu mereka bersaing satu sama lain untuk mendapatkan APD.
Misalnya atau untuk mendapatkan ventilator itu bukannya we're in this together, jadi berkompetisi satu sama.
Lain. Makanya angka di Amerika Serikat itu sangat sangat tinggi. Tapi pada waktu yang sama.
Mereka juga penerbangan, kalau kita lihat di peta penerbangan sekarang ya, itu di Amerika Serikat.
Itu masih terus menerus. Jadi.
Penyebarannya COVID-nya ini juga menjadi begitu cepat. Tapi kalau ini krisis ya kita harapkan kan.
Tidak terjadi ya, karena kalau kita memiliki yang istilahnya krisis sosial yang ujungnya itu bentrok.
Dan yang rugi kan kita semua. Ya. Saya masih ingat misalnya waktu kerusuhan.
Juga kenapa pemerintah ini.
Ini lebih ke trial and error.
Itu sambil mengetes suhu.
Suhu atau temperatur.
Yang ada di masyarakat ini.
Seberapa kita bisa bertahan?
Kalau udah mulai agak sedikit.
Sakitnya itu berkurang.
Tapi ada ini.
Pakai kebijakan lagi.
Tapi itu jadi tarik ulur.
Tarik ulur ya.
Cuman masalahnya kalau dalam hal ini.
Itu virus kan nggak bisa diajak.
Berdialog ya, nggak bisa diajak.
Berdiskusi. Ini bukan.
Itu di luar dari kemasan.
Ini dampak ya.
Terhadap keberadaannya virus.
Ini. Tapi sebenarnya.
Kalau saya lihat dengan adanya.
Oke, sekarang taruhlah semakin banyak orang.
Ke daerah. Kita lihat.
Kenapa tujuan social distancing?
Ini dilakukan. Kenapa?
Manusia itu harus dibatasi.
Banyak jumlah yang tersebar.
Kita harapkan tidak banyak.
Jumlah orang yang.
Kena penyakit ini, apalagi.
Sampai sakit dan harus.
Masuk rumah sakit karena.
Fasilitas medis kita kurang.
Tenaga kerja, jumlah tenaga kerja.
Kesehatan kita kurang.
Karena jumlah perawat.
APD dan lain sebagainya itu kurang.
Jadi kalau sudah melihat.
Ada antisipasi dan ini banyak sekali.
Modeling yang dilakukan ya.
Taruhlah nanti ada daerah ini.
Yang menjadi karena jadi tujuan.
Dari pulang kampung ini atau.
Ini. Dan ini sudah kelihatan kan.
Meningkat, baik itu di Jawa Tengah.
Atau di Jawa Timur.
Misalnya. Itu disiapkan ya.
Kenapa kita mau ada flattening of the
Curve ini bukan eradikasi COVID.
Tapi yang dari peak itu menjadi landai.
Itu supaya tenaga kesehatan, fasilitas kesehatan kita yang minim ini.
Tidak kewalahan menangani masalah ini.
Karena masih banyak lagi penyakit-penyakit yang harus disembuhi.
karena indonesia banyak yang
DBD yang juga menjadi wabah juga saat ini.
Belum ada banyak yang perlu operasi.
Orang yang sakit karena ya penyakit yang lain.
Diabetes, kardiovaskular yang memang merupakan penyakit yang banyak diderita.
Jadi tujuannya itu.
Tapi kalau nanti bisa disiapkan.
Taruh di daerah ini. Ya sudah disiapkan.
Infrastrukturnya dipastikan kalau nanti meningkat ke jumlah ini.
Jumlah tempat tidurnya cukup.
Jumlah APD nya cukup, tenaga kesehatannya cukup.
Dan yang ventilatornya cukup.
Jadi resource-nya itu sudah harus disiapkan.
Sehingga kalau ada pelonjakan itu.
Orang tidak akan misalnya jadi kasus yang sakitnya.
Simptomnya sedikit jadi berat karena tidak dirawat.
Jadi ini disiapkan saja karena COVID ini.
Jangan berharap ini akan tiba-tiba hilang. Ini.
Masyarakat juga harus punya state of mind seperti itu ya, Bu Desi.
Agar sama-sama bisa mengakomodir lah.
Kita tidak hanya pemerintah dan tenaga medis saja yang bekerja.
Tapi kita juga bekerja untuk mencegah penyebaran ini semakin berlanjut.
Nah, terkait dengan penyebaran ini ada satu pertanyaan lagi, Bu Desi.
Ini cukup menarik menurut saya.
Actually, ini pertanyaannya.
Dia menanyakan begitu, Bu Desi.
Virus itu sendiri ini kan hanya istilahnya informasi yang loncat dari manusia ke manusia.
Tanpa ada manusianya itu kan akan hilang.
Makanya perlu untuk dilakukan gap.
Supaya tidak bisa menyebar dari satu orang ke orang lain.
Tapi tidak kalah.
Jadi rasa ketakutan yang berlebihan, kecemasan itu juga.
Kan sudah dibuktikan kan membuat orang itu jadi stres.
Sering sering ngobrol sama tenaga ini medis ya, ke dokter mengenai ya pengaruh dari stres itu.
Kepada kesehatan itu sangat tinggi.
Rata rata penyakit orang ke dokter itu ujung ujungnya karena dia stres.
Stres kerjanya berat, stres mikirin masa depan, stres nggak lulus ujian, stres nggak punya pekerjaan itu.
Itu sendiri itu menimbulkan suatu reaksi terhadap daya tahan tubuh kita.
Sementara yang paling dibutuhkan oleh virus ini.
Supaya kalau kita kena ya mungkin simptomnya lebih sedikit.
Sehingga kans kita untuk sembuh tinggi atau tidak ada simptom dan ini tidak menjadi fatal.
Kuncinya karena belum ada obatnya atau belum ada vaksinnya.
Kuncinya itu kan daya tahan tubuh.
Nah, kalau orang stres kan daya tahan tubuhnya kan pasti menurun.
Jadi kita mengambil keputusan berdasarkan prioritas dan prioritas itu biasanya sesuai dengan risk.
Appetite yang kita miliki.
Kalau sekarang Aldi ya, Aldi merasa bahwa wah, saya sendiri mungkin cukup sehat.
Tapi kalau punya nenek itu kan pasti wah nenek harus dijaga.
Prioritaskan untuk dijaga.
Prioritaskan karena imunitas sistem kekebalan tubuh kita semakin tua.
Apalagi sakit kan semakin rentan.
Itulah orang-orang yang harus kita prioritaskan untuk kita jaga.
Makanya sekarang kan ada, wah, kalau di bawah 45 tahun di sektor sektor tertentu.
Ini kan berarti kan ada istilahnya mencoba berdamai.
Tergantung pada seberapa besar resiko ini mau kita ambil sebagai individu.
Tapi kalau misalnya pilihannya kalau saya nggak keluar nganter ini barang atau delivery ya.
Misalnya kerja jadi ojol ya.
Ya, no, I'm not, saya nggak takut.
Nah, itu kita sebagai masyarakat juga harus menentukan.
karena kita masyarakat heterogen
Jadi kita punya prioritas sendiri.
Iya, ada prioritas sendiri individu.
Dan juga kita bisa memetakan.
Bisa memetakan potensi kita juga ya, Bu Desi ya.
Memetakan potensi kita terpapar dengan risiko.
Ya, dan kita lihat misalnya satu keluarga.
Ada orang tua, ada yang masih usianya produktif.
Ada anak anak kecil kecil yang katanya tidak terlalu rentan.
Tapi juga ada misalnya nenek, kakek, nenek yang dari usia.
Nah, itu kan ada skala prioritas siapa yang dijaga.
Nah, sama gitu.
Jadi tergantung dengan.
Nah, di situ adalah level ketakutan kita itu seperti apanya.
Oke, Bu Desi, mungkin ini kita buka satu pertanyaan lagi.
Ini dari live Instagram kita hari ini.
Bu Desi ingin tanya bagaimana tanggapan Ibu terkait media yang framing ekonomi versus kesehatan.
Tadi sempat kita singgung sedikit, Bu Desita.
Dan Bu Desi sudah sempat menjelaskan soal trial and error.
Mungkin bagaimana kita menemukan titik temu antara ekonomi dan juga kesehatan di masa pandemi ini.
Ya, kalau jelas ini urut-urutannya.
Itu kesehatan mau tidak mau harus nomor satu.
Ekonomi tidak akan jalan.
Selama masih ada masalah kesehatan ini yang belum bisa kita atasi.
Kecuali misalnya Aldi.
Kalau kita betul betul sudah memiliki fasilitas kesehatan yang memadai.
Yang bisa merespons kalau ada kenaikan jumlah.
Ini kan kenapa kita selalu bicara flattening the curve ini.
Supaya tenaga kesehatan kita.
Supaya fasilitas kesehatan kita itu tidak dihujani atau tidak dibebani dengan jumlah yang harus dirawat.
Karena kalau demikian.
Makanya fatalitas jumlah orang yang meninggal akibat kasus ini di Indonesia kan kelihatan cukup tinggi.
Itu bisa saja mencerminkan karena orang yang dirawat itu tidak mendapatkan perawatan yang memadai.
Tapi juga bisa karena tidak cukup.
Tapi bisa juga karena kasus underlying-nya itu banyak.
Ini supaya kita memberi nafas.
Kepada tenaga kesehatan kita.
Karena tenaga kesehatan medis kita juga sangat rentan terhadap penyakit ini.
Jadi itu yang harus diprioritaskan.
Siapkan semua fasilitas ini.
Sekarang di Jakarta sudah ada yang Wisma Atlet dan lain, tapi.
Di daerah juga ya disiapin aja.
Apalagi dengan ada mobilitas seperti ini.
Pada saat yang sama.
Karena kalau tidak ada ekonominya jalan, ya orang bagaimana akan menyambung kelangsungan hidup.
Tapi juga bagaimana nanti perusahaannya yang harus memproduksi masker.
Bagaimana kalau misalnya pada bubar semua?
Dan ketiga kan berapa anggaran yang kita miliki.
Mau berapa kita bisa bertahan dengan melonggarkan defisit kita.
Ini kan pasti ada end game.
Dong, nggak bisa terus-terusan.
Ini lebih.
Meskipun sudah ada realokasi dana pemerintah begitu untuk mengatasi COVID-19 ini.
Tapi sebetulnya roda ekonomi diharapkan masih bisa berjalan dengan pemetaan yang sudah dilakukan oleh.
Tidak hanya pemerintah tapi juga diri sendiri ya Bu Desi ya.
Karena masyarakat seluruhnya tahu.
Jangka waktu itu sangat menentukan.
Kalau misalnya hanya satu bulan.
Istilahnya kita krisis.
Kita sakit misalnya satu bulan.
Itu kan beda kalau biayanya kalau kita sakitnya 2 bulan.
Luar biasa bedanya kalau kita sakit 3 bulan.
Sekarang kita mau sakit berapa lama?
Sebelum akhirnya kita tidak bisa bertahan lagi.
Jadi ini memang harus sama.
Jadi saya lihat ini.
Saling belajar dari hal ini.
Karena tidak ada blueprint.
Begini loh menangani krisis.
Kecuali yang seperti saya katakan tadi.
Kita juga bisa belajar dari negara-negara.
Yang bagaimana mereka lakukan.
Kita tidak seperti China.
Tapi kita juga tidak seperti India.
Kita juga tidak seperti Filipina.
Misalnya yang bisa aja ditodong.
Kalau keluar rumah, wah.
Langsung dipakai dicambuk atau dipukul.
Seperti di India langsung itu.
Kita bukan begitu masyarakatnya.
Tapi kita juga bukan seperti di Skandinavia.
Ya, up to you gitu.
Yang sudah level of trust ya tadi.
Kita bahas sudah tinggi.
Dan level disiplin dan kesadarannya.
Di sana juga mereka sebagai masyarakat.
Itu jauh lebih homogeneous.
Tingkat kemiskinan tidak.
Gap antara yang kaya dan miskin itu tidak.
Mereka semua memiliki akses terhadap pendidikan dengan kualitas yang sama.
Akses terhadap kesehatan yang sama. Akses.
Jadi tidak ada diskriminasi.
Yang terjadi karena ketimpangan ekonomi.
Karena kita jumlahnya 270 juta.
Rata-rata negara di Skandinavia berapa?
Palingan 8 juta.
Itu satu Jakarta.
Jadi sebenarnya itu bisa banyaknya populasi kita bisa menimbulkan masalah lebih kompleks lagi.
Tapi Bu Desi mungkin pertanyaan terakhir.
Karena sebetulnya waktu kita sudah lewat ini Bu Desi.
Apa pesan dari Bu Desi kepada masyarakat yang sampai saat ini masih berada di PSBB?
Tapi juga ada juga masyarakat segelintir orang yang masih nekat untuk kemudian pulang kampung.
Apa yang ingin Bu Desi sampaikan?
Ya, seperti saya katakan lagi.
Setiap orang kan punya konteks.
Punya alasan kenapa mereka melakukan sesuatu.
Tidak mungkin orang itu akan melakukan sesuatu karena oh ini buruk buat saya.
Oleh sebab itu akan melakukannya.
Kan semua orang ingin melakukan sesuatu sesuai dengan kebutuhannya.
Sesuai dengan apa yang menurut dia itu paling baik untuk dirinya sendiri.
Ya mungkin saat ini banyak yang merasa saya tuh lebih baik tidak ada di Jakarta.
Karena kalau saya ada di Jakarta tuh A, B, C, D.
dan dia pertimbangkan
Pertimbangkan resiko itu.
Bahwa kalau di kampung dia bisa EFG, paling tidak dia bisa ketemu lagi dengan orang tuanya.
Jadi setiap orang itu jadi bukan karena kita tuh ingin melanggar dan lain sebagainya.
Tapi ada alasan sendiri yang kuat sistem ya.
Tapi sistem dan infrastruktur kita itu juga harus lebih jelas sehingga orang bisa melihat.
Penerapan implementasi ini, ketegasan, kedisiplinan ini penting dilakukan.
Kenapa orang sekarang masih misalnya ingin balik dan melakukannya?
Karena dia anggap resiko melanggar peraturan.
Resiko melanggar kebijakan itu jauh lebih kecil daripada resiko dia tidak pulang kampung.
Ya, jadi, nah kenapa?
Karena ya kalau mau perlu surat ya gampang.
Apalagi kalau denda.
Misalnya denda, ya taruhlah denda ini 250 ribu, ya that's within my, masih within my risk appetite.
Ya, saya masih merasa oh bisa nih.
Terus misalnya resikonya nanti disuruh balik.
Misalnya naik mobil pulang kampung suruh balik.
Oke, resikonya siapa tahu kalau kita siapin terus minta sama petugasnya.
Daripada tinggal di Jakarta dengan ketidakpastian yang mereka miliki di ibu kota misalnya.
Nah, itu jadi tergantung dengan, nah.
Makanya sanksi ini kalau memang ada sanksinya itu harus serius supaya bisa betul betul dijalankan.
Dan orang berpikir, wah, risikonya kalau saya mudik ini langsung langsung nanti didendanya itu bukan 1, 2, 3 juta.
Tapi langsung harus didenda 50 juta dan on the spot.
Mikir dua kali kan.
Itu jadi tergantung dengan implementasi dari kebijakan itu sendiri.
Kebijakan diterapkan tanpa sanksi dan banyak bolong bolongnya.
Banyak faktor faktor X nya.
Seperti saya katakan tadi.
Masalahnya di Indonesia ini semuanya itu bisa diatur.
Semuanya itu ya.
Oke lah gitu.
Jadi meskipun sekarang.
Kalau kena juga ya nggak apa-apa toh.
Atau ya kalau akhirnya kena juga ya, at the end of the day ya.
Semua orang juga nanti one day we're all gonna die.
Mungkin to conclude mungkin seperti ini ya.
Saat ini memang sudah ada pelonggaran yang sedang direncanakan oleh pemerintah.
Tetapi adalah tugas kita masing-masing untuk kemudian bisa memetakan potensi risiko yang ada di diri kita sendiri apabila kita masuk ke dalam pelonggaran itu.
Dan sebetulnya kita harus benar benar melihat situasi yang saat ini sedang terjadi.
Bahwa di Indonesia kita masih belum bisa untuk flattening the curve.
Dan juga tenaga medis kita, fasilitas medis kita masih kewalahan.
Sebetulnya masih tugas kita yang sangat besar untuk berada di pembatasan sosial ini.
Daripada kita meriskan atau merisikokan diri untuk pulang kampung.
Tapi tidak melihat potensi nanti menambahnya jumlah kasus pasien positif COVID-19 di Indonesia.
Memang kalau memang sudah sampai di kampung.
Dan memang dengan adanya pelonggaran ini ya harus disiapkan fasilitas kesehatannya di daerah-daerah yang nanti bisa akan jadi Jakarta lagi.
Itu yang harus merupakan konsekuensi.
Kalau tidak ya nanti kita hanya memindahkan saja pusat-pusat COVID ini ke tempat lain.
Bu Desi Anwar, terima kasih sudah bergabung dengan kami sore hari ini.
Memberikan perspektif baru, sudut pandang baru terkait bagaimana kita melihat sebetulnya pelonggaran yang terjadi saat ini.
Dan tadi soal kesehatan yang sebetulnya sebenarnya masih menjadi prioritas nomor satu yang harus menjadi top of mind dari pemerintah dan juga masyarakat. Terima kasih udah siaran sekali lagi. Selamat sore. Bye-bye. Sore. Bye everybody. Bye. Baik. Oke, itu tadi live kita dengan Oke, itu tadi live kita dengan Ibu Desi Anwar, Dewan Redaksi CNN Indonesia TV. Begitu kita.
Sudut pandang baru bagi kita semua bahwa sebetulnya kesehatan adalah tetap prioritas nomor satu begitu. Jika tidak penting-penting sekali, tidak bisa memetakan risiko diri, begitu lebih baik stay tetap di rumah aja, begitu, ikuti protokol.